Dan kemudian juga ditambah saya kira segmentasi pasarnya.
Kayak gitu yang paling banyak cincongnya gitu, banyak triknya itu siapa tuh, Mas?
Kelompok Jomjaksasi terdiri atas 60.
Baik, baik. Dari data yang tadi didapatkan jumlah DPT-nya 1,7 juta tadi, bahkan yang jumlahnya sekitar sepertiga dari data yang Anda katakan.
Khususnya nanti ya, ini jelang 9 tahun pemerintahan Jokowi 20 Oktober mendatang.
Baik, terakhir sebagai closing statement Mas Kurnia.
Jembatan ini adalah salah satu akses utama menuju objek wisata kawasan pesisir bernama Sawarna.
Soalnya kalau misalnya netizen tuh nggak tahu kalau misalnya.
Dikeringkannya selama 60 menit dengan suhu sekitar
Tapi ini dulu dong, happy birthday dulu ke Edwin dong.